Depok pada Selasa pukul 4 sore. Tidak hanya pohon tumbang dan banjir, angin juga merobohkan baliho dan atap perkantoran hingga menimpa sejumlah kendaraan yang terparkir. Angin kencang juga menyebabkan atap baja ringan sebuah bangunan ambruk.
Akibatnya, Jalan Raya Kartini di kedua arah mengalami lumpuh. Warga melakukan proses evakuasi dengan alat seadanya.
Lantaran belum adanya petugas yang datang ke lokasi.
Sebelum ambruk, atap baja ringan sempat terlihat api menyala dari atas bangunan.
Meskipun sejumlah wilayah di Depok, Jawa Barat sudah diperbaiki dan juga dibersihkan.
Akibat hujan lebat dan juga angin kencang pada Selasa petang lalu.
Dan untuk itu BMKG menghimbau kepada masyarakat.
Agar tetap waspada karena diprediksi hujan lebat dan juga angin kencang.
Terjadi akibat anomali cuaca.
Sejumlah bangunan yang rusak dan pohon tumbang akibat hujan deras.
Disertai angin kencang yang melanda Depok Selasa kemarin.
Mulai diperbaiki dan dibersihkan.
Salah satu bangunan yang sudah dibersihkan pasca hujan deras.
Disertai angin kencang Selasa kemarin adalah kantor Kecamatan Pancoran Mas.
Tenda yang disiapkan untuk vaksinasi juga roboh.
Kami begadang sampai jam.
Jam 2 lah.
Karena saya ingin jangan sampai warga kami yang ingin vaksin dosis kedua ini terhambat.
Pohon tumbang akibat hujan lebat juga menyebabkan aliran listrik.
Di jalur kereta sempat terganggu.
Sehingga membuat perjalanan KRL menuju Depok dan Bogor terhenti.
Namun sejak Rabu pagi, komuter lain dari Depok maupun menuju Jakarta.
Sudah kembali normal.
Di 6.30 di stasiun Kalibata, ya kan, sampai rumah 9.30.
Karena pohon tumbang sama infonya ada gardu apa gimana ya, aku juga nggak tahu ya.
Iya, sempat mati lampu.
Jam 2.

Udah nyala sih. Ini kayak.
Nunggunya lumayan cukup lama ya, karena kita harus berhenti dulu di dua stasiun kalau nggak salah waktu itu.
Terakhir lamanya di stasiun UI sempat lama juga sih.
Hujan lebat juga mengakibatkan pemadaman listrik di sejumlah kawasan di Depok dan sekitarnya.
Data PLN sejak pukul 19 Selasa malam mencatat setidaknya ada lebih dari 600 gardu yang terkena dampak.
Tim Liputan CNN Indonesia.